Survei lembaga riset menemukan mayoritas masyarakat menolak penundaan pemilu dan perpanjangan periode jabatan presiden.
Lingkaran Survei Indonesia DNIJA pada Kamis siang mengumumkan mayoritas responden tidak setuju dengan wacana tersebut.
LSI Denny JA melakukan riset pada 23 Februari hingga 3 Maret 2022 melalui wawancara tatap muka dengan 1.200 responden di 34 provinsi.
Survei LSI Denny JA diklaim menyasar konstituen partai politik dengan responden berasal dari dua kubu, yaitu koalisi dan oposisi.
Selain itu, mayoritas pendukung calon presiden 2024 juga menolak wacana tersebut.
Bahkan 65% masyarakat yang puas dengan kinerja Presiden Joko Widodo pun tidak setuju.
Jadi dari data ini kita bisa lihat, pertama, mayoritas pemilih Capres 2024 itu menolak.
Perpanjangan masa jabatan atau penundaan pemilu.
Begitu juga dengan dari pemilih-pemilih partai dan juga termasuk dari orang masyarakat yang puas dengan kinerja Presiden Jokowi.
Sementara itu, wacana amandemen dinilai tidak bisa dengan mudah dilakukan.
Meskipun hal itu boleh dilakukan, harus ada alasan kuat di balik rencana tersebut.
Menurut pendiri Saiful Mujani Research and Consulting atau SMRC,
Amandemen yang pernah dilakukan pada masa
Reformasi mengacu kepada kondisi kenegaraan yang genting pada saat itu.
Kekuasaan pada masa Orde Baru yang tidak terkendali menjadi salah satu alasan dibalik amandemen masa jabatan presiden.
Jadi ada krisis yang besar waktu itu.
Ekonomi hancur kan begitu.
Terjadi kerusuhan dan seterusnya.
Dan dianalisis ada sumbernya itu adalah masalah politik.
Politik itu terkait dengan undang-undang dasar kita yang tidak membatasi kekuasaan.
Bicara di kanal YouTube SMRC Kamis siang, Saiful Mujani mengingatkan,
Indonesia punya dua catatan sejarah kekuasaan yang tidak dibatasi.
Yang bisa dipetik sebagai pelajaran.
Soekarno pernah diangkat menjadi presiden seumur hidup.
Namun akhirnya dijatuhkan oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara atau MPRS.
Sedangkan Soeharto jatuh akibat peristiwa kerusuhan 19.
Imbas krisis ekonomi yang terjadi di dalam negeri.
Suryo Utomo, Andra Anhar, Jakarta.